Selanjutnya ada seorang pria dan wanita di Iran yang divonis penjara masing-masing 10 tahun 6 bulan.
Karena berdansa di pinggir jalan Tehran, Iran.
Mereka dituduh menunjukkan perilaku yang tidak pantas dan mengancam keamanan sosial atau keamanan nasional.
Ini dia video yang menunjukkan sepasang kekasih Astiaj Haghighi dan Amir Muhammad Ahmadi.
Yang sedang menari di depan sebuah monumen di Tehran pada malam hari.
Menurut keterangan dari kantor berita Mizan, pasangan ini adalah blogger yang kerap menunjukkan.
Dan menggunakan akun media sosial mereka yang memiliki 1 juta pengikut untuk memicu protes di Iran.
Mereka masing-masing akhirnya dihukum 10 tahun 6 bulan penjara.
Dan pihak berwenang Iran melaporkan hukuman yang diberikan kepada Astiaj dan Amir ini.
Diberikan di tengah meluasnya kerusuhan anti pemerintah yang dipicu oleh kematian Mahsa Amini.
Yang tewas setelah ditangkap oleh polisi moralitas Iran.
Karena melanggar aturan berpakaian.